Serahkanlah darah sucimu, Kian Santang.
Bagaimana jika kau menukar darah sucimu?
Dengan sukma ibumu.
Lepaskan aku! Lepaskan aku!
Pergi dari sini.
Jangan hiraukan ibunda.
Pergi dari sini, Bunda mohon.
Aku harus menyelamatkan ibunda.
Ibumu belum mati.
Dia hanya mati suri.
yang dibawa ke rumahmu
Itu hanyalah jasadnya.
Dengan jurus penangkap sukma.
Kecuali kau menukarnya.
Dengan darah suci.
beli tawarat diri
Yang bisa menjerat dan mengendalikan sukma ibundamu.
Jurus itu adalah jurus menarik sukma.
Sungguh keji Paman Patiraga.
Dia menjadikan ibunda sebagai sandera.
Agar Rai Kian Santang mau menyerahkan darah sucinya.
Kita harus bantu Kian Santang jika dibutuhkan.
Baik, Paman.
Dan sukma ibumu tidak akan pernah kembali lagi ke jasadnya.
Aku tidak main-main, Kian Santang.
Jadi, jika botol itu dihancurkan,
Maka ibunda tidak akan kembali ke jasadnya dan akan mati selamanya.
Kita percayakan saja semuanya kepada Rai Kian.
Apa yang dikatakan Rakamu?
Untuk saat ini, kita jangan gegabah.
Kalau kita bergerak sekarang.
Salah-salah akan menghancurkan sukma ibundamu, Nimas.
Aku tidak pernah menyangka.
Ki Patiraga sebegitu menendamnya.
Kepada Prabu Siliwangi dan keturunannya.
Aku bermohon padamu.
Tolong jaga ayahku, ya Allah.
Luputkan ia dari segala murka.
Tolong selamatkan ia.
Tolong jaga ayahku ya Allah.
Jika engkau berkenan.
Tolong beri aku kesempatan untuk bertemu kembali dengan Raden Walang Sungsang, ya Allah.
Kepada siapa aku berdoa jika bukan denganmu ya Rabb?
Kepada siapa aku memohon jika bukan padamu, ya Allah?
Ya Allah.

Bapaknya sendiri yang datang kemari.
Bahkan membuat kekacauan di sini.
Jadi, lupakan gadis itu.
Kita harus balas penghinaan ini, Ayah.
Saya serahkan masalah ini padamu.
Buat mereka menyesal telah menolak lamaranmu.
Kita harus menahan Rai Kian Santang memberikan darah sucinya.
Ia tidak tahu apa akibatnya memberikan darah suci itu.
Iya, Raka. Raka benar.
Itu akan berbahaya baginya.
Kalau tidak, kalian akan berhadapan denganku.
Raden.
Sebaiknya kita mundur.
Rai, jangan lakukan itu, Rai.
Jangan serahkan darah sucimu, Rai.
Rai, dengarkan aku. Rai. Aku.
Ini semua demi ibunda, Yunda.
Gunakan pedang Zulfikar.
Dan alirkan darah suci.
Ke dalam botol ini.
Aku tidak punya pilihan lain.
Aku harus menyelamatkan ibunda.
Melakukan apa saja untuk ibu.
kenapa alam begitu murah
Sepertinya hal buruk akan terjadi di Pajajaran.
Aku harus mencari tahu.